Boten. Boten sanggup beli.
Ini apa? Klinik service apa? Klinik service ini apa-apaan sih?
Pegang-pegang tuh sampai. Iya. Udah kamu jangan macem-macem.
Nggak bener ini.
Apaan? Sus.
Jadi kalian semua.
Siapa sih ini? Eh?
Masa papa lupa?
Oh, mau golf juga?
Ah, Papa suka bercanda deh.
Rita kan ke sini disuruh papap.
Disuruh saya.
Aduh, Papap.
Tadi papa telepon Rita.
rita disuruh kesini jam sembilan
Bilang. Udah.
Kita seneng banget ketemu Papa.
Makin tua.
Makin ganteng ya. Iya.
Tunggu sini sebentar.
Ke toilet.
Baru ketemu.
Tunggu, tunggu mobil sebentar ya.
Jangan lama-lama ya.
Tunggu sebentar ya.
Ya, ya.
Kabur ke mana nih Sarah ya?
Centini mana sih?
Mas, mas, mas.
ada apa ya pak
pergi dulu rasengan
Papa mana?
mas dia makin dengan pake bobo
Dilihat, jangan di.
Tanya boleh.
Ini aslinya mana? Gunung.
Buat nopo, Pak?
Nggih boten to. Oh.
Apa itu, Pak?
Mboten sanggup, Beli.
Cleaning service ini apa-apaan sih?
Kok pegang-pegang tuh sampai Iya. Udah kamu jangan macam-macam.
Enggak bener ini.
Jadi kalian semua tinggal sini.
Ini ada apa nih cerita dulu?
Eh, Papa lama banget sih, Pap.
Maaf Bu, ada yang bisa saya bantu tuh?
Kirain kamu temen saya.
Mas, kalau jalan lihat-lihat dong.
Wah, nggak lihat, Pak, maaf.
Thank
Maaf Pak, saya panggilkan petugas yang lain ya Pak ya.
Kamu tuh kan petugas.
Kok kamu nyuruh-nyuruh orang?
Nyebelin.
Gak mungkin ini kebetulan.
Tahu siapa pelakunya.
Saya tahu siapa dirimu.
Akan ada pembalasan.
Kita tunggu saja. Bang Pi. Iya. Kan?
Ngaco aja kamu.
Itu seragamnya. Oh iya, tadi basah.
Jadi saya ganti sama.
Tugas. Basah. Emang juragan kecebur.
Di kolam apa disiram sama
Bobi harus tahu rasa.
Hari ini kamu nggak ke mana-mana kan?
Bapak mau diurut lagi kakinya?
Semalam kan Bobi ngajak dinner kamu, ya kan?
Nggih, Pak, tapi ndak jadi.
Karena semalam nggak jadi.
Kamu ganti dengan lunch.
Sebagai ganti dinner yang batal tadi malam.
Lunch itu makan siang.
Oh, jadi Lan itu.
Nggak usah, soalnya kan Centini kan.
Mesti beres-beres rumah.
Banyak pekerjaan sing dereng.
Sekali-kali kamu harus ngerasain lunch.
Nanti uangnya saya kasih.
Tadi disuruh itu.
Sekarang apa itu?
Ya udah, itu sama aja.
Itu sama aja, udah itu nggak penting.
Kamu ajak dia.
Untuk makan siang.
Ya, kamu dandan yang cantik.
Emang boleh, Pak?
Boleh. Oh.
Banyak nemen ya, Pak.
Kamu ajak langsung.
Di restoran yang Bapak sering ajak dia ke sana.
Namanya restoran Sari Boga.
Udah cepetan.
Be.
kita tidak punya gelo